Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengaku sudah banyak mendapat dukungan untuk kembali menjadi Ketua Umum Partai Golkar.
Airlangga menyebut dukungan tersebut akan semakin bertambah.
Airlangga mengatakan saat ini dirinya sudah mengantongi 460 dukungan dari kader Golkar DPD 1 dan DPD 2 seluruh Indonesia.
Namun Airlangga menegaskan pembahasan soal ketua umum akan dilakukan dalam Munas Golkar Desember mendatang.
Sebelumnya, Ketua DPR Bambang Soesatyo yang juga politisi Golkar menyebut sudah menerima dukungan dari mayoritas anggota DPW Golkar. Ya, karena namanya inovasi itu sebagian besar terkait dengan inovasi. Ya, alhamdulillah dukungan terus mengalir dan saat sekarang ya sekitar 460 dan ini masih berjalan terus.